Hari ini tanggal genap. Jadi untuk Anda pemilik kendaraan berplat ganjil harus cek kembali rute perjalanannya.
Jangan sampai Anda kena tilang seperti ribuan pengendara di hari pertama berlakuan ganjil genap kemarin.
Alasannya ada yang mengaku belum mengetahui pemberlakuan aturan itu.
Wah, berarti ini nggak nonton Good Morning nih ya.
Atau belum hafal jalur dan juga ada pula yang lupa tanggal berapa sekarang.
Berbagai modus juga dilakukan untuk menghindari petugas.
Per 1 Agustus 2018, perluasan ganjil genap sudah resmi diberlakukan.
Meski sosialisasi sudah dilakukan sebulan sebelumnya, tetap saja ratusan pengendara tertilang petugas kepolisian yang berjaga.
Belum tahu ini.
Baru lewat lagi sini sih.
Cuman kemarin kan saya pakai ganjil.
Denda aja lah, Mas.
Sidang mah repot harus ke sana.
Bisa diajar damai gitu nggak sih?
Nggak ngerti ya.
Kalau bisa mah pengen damai aja.
Ya, beribu alasan sudah tidak mempan.
Dan tak akan lolos dari mata elang.
Mau tidak mau, sesuai Undang-Undang Lalu Lintas, pelanggar akan dikenai sanksi denda Rp500.000 atau kurungan 2 bulan penjara.
Perluasan dilakukan sepanjang Jalan S. Parman, Gatot Subroto, MT Haryono, D. Panjaitan hingga Simpang Cempaka Putih.
Aturan juga diterapkan di arteri Pondok Indah mulai Simpang Kartini hingga Simpang Kebayoran Baru.
Di Jalan Rasuna Said, Jakarta Selatan, perluasan aturan juga diberlakukan.
Pemberlakuan juga diterapkan di Jalan Benyamin Sueb, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Penerapan perluasan aturan ganjil genap dilakukan di rute yang menjadi jalur pergerakan atlet menuju venue pertandingan.
Aturan ini berlaku setiap hari dari pukul 6 pagi hingga 9 malam.
Nantinya juga diberlakukan penutupan 19 pintu tol saat perhelatan Asian Games 2018.
Sementara gerbang tol yang lain juga akan ditutup secara situasional atau disesuaikan waktu perjalanan atlet dan diskresi polisi.
Meski terus menuai polemik, upaya memperlancar jalur gerak atlet ini akan tetap dilakukan demi kelancaran penyelenggaraan Asian Games mulai 18 Agustus mendatang.